Itu juga masih kita kawal sekarang.
Kenapa? Karena saya peduli.
Jangan sampai kemudian proses hukum ini mencederai mereka-mereka yang menjadi korban.
Mereka-mereka yang perlu diberikan keadilan.
Jadi itu sudah jelas, apalagi ini yang terbaru.
Yang 2 tahun lalu masih saya kawal.
Dan itu tidak mudah, saya sampaikan sekali lagi.
Tidak mudah karena ada saja usaha-usaha untuk misalnya mengintervensi.
Saya terbuka sejak awal siapa pun, LPSK, Komnas HAM, semuanya kami terbuka.
Oh iya, kami sama sekali tidak menghalangi dan bahkan kami sangat akomodatif.
Itu tadi, kami tidak perlu didorong oleh siapa pun.
Tetapi saya tetap mengawal.
Yang sejak 2 tahun lalu saja itu kita kawal supaya.
Itu sudah berkekuatan hukum tetap saat itu.
Tetapi bagi saya itu tidak memenuhi rasa keadilan.
Karena kemungkinan besar ada intervensi.